Sidang lanjutan Obstruction of Justice Hendra Kurniawan CS dilakukan pada Kamis 3 November.
Dari 10 saksi yang dihadirkan, teknisi yang mengganti CCTV Post Security Kompleks Duren 3, Afung, menjadi saksi pertama yang dimintai keterangan.
Dalam keterangannya, CCTV yang akan diganti tidak rusak.
Saat ditanya oleh Ketua Majelis Hakim Ahmad Suhel, Afung mengaku sempat bingung dan bertanya-tanya saat hendak mengganti CCTV di Kompleks Duren 3 tersebut.
Pasalnya, CCTV yang diganti tidaklah rusak.
Pergantian DVR CCTV yang tidak rusak merupakan hal tidak biasa bagi Afung.
Meski demikian, teknisi CCTV freelance itu tidak memastikan kepada customernya, yaitu Irfan Widianto, perihal alasan pergantian CCTV tersebut.
Ia pun mengira customernya hanya ingin mengupgrade kualitas DVR yang sedang digunakan.
Afung melakukan pergantian DVR atau perangkat penyimpanan kamera pengawas di salah satu rumah di Kompleks Duren 3 atas permintaan Irfan Widianto pada 9 Juli 2022, yaitu satu hari setelah pembunuhan Brigadir Yosua.
Dalam persidangan, Afung mengaku tidak mengetahui bahwa yang diganti tersebut merupakan CCTV pos security yang ternyata menyimpan.
Dokumen penting untuk penyelidikan.
Jelaskan bahwa pada waktu saudara melakukan penggantian DVR, ya, itu tidak ada kerusakan.
Kerusakan dari DVR yang saudara ganti. Ya.
Pertanyaannya, kenapa kok nggak rusak diganti itu? Apa tidak menjadi pertanyaan?
Saudara gitu? Selama ini saya di kalau pekerjaan.
Saya seperti di lapangan ini, maksud.
Saya kan pekerja lepas, Pak.
Sama terima ada order untuk mesin.
Penggantian itu saya.
Sesuai dengan pesanan customer saya. Ya, itu sudah.
Saudara jelaskan tadi. Yang ditanya adalah ya ngapain juga ini enggak.
Ada kerusakan kok diganti kan gitu.
Paling tidak kan ada dalam pemikiran.
Saudara yang seperti itu? Ada. Iya. Seperti itu ada. Karena saya pikir ini mesin Cina.
Saya sempat kepikir ini kok.
Penjagaan kok pakai mesinnya mesin Cina.
Kenapa nggak pakai yang bagusan gitu yang Taiwan?
Saya pikir ya mungkin karena pengurus komplek yang di.
Sana pemesan seperti ya.
Udahlah, memang penggantian itu.
Saudara mau jawab itu maksudnya.
Apa? Enggak, secara saya melakukan.
Analisa sendiri dalam pikiran saya.
Sudah sebutkan tadi, sudah.
Ya memang tidak ada kerusakan, tapi karena saya disuruh saudara Irfan udah ganti.
Jadi saudara Evan itu ada customer saya kan tidak ada kepentingan di sana, Pak, untuk tanya kenapa harus diganti.